Saya mau tanya ke Bung Rocky, seberapa layak kota yang Anda tinggali sejak tahun 70-an ini itu layak dilucuti statusnya jadi ibu kota?

Usia biarkan jadi rahasia ilahi, Bang Refli.
Menurut Anda, seberapa layak status atau Jakarta dilucuti statusnya sebagai ibu kota?
Sebetulnya dari awal Jakarta udah dilucuti culture-nya tuh.
Waktu saya remaja, tahun-tahun ya awal 80-an mulai kuliah itu, saya dulu tinggal di Jalan Haji Agus Salim itu, Bundaran Irian tuh.
Banyak keluarga Manado yang keluarga saya dari tahun 34 kali buyut-buyut udah pindah ke situ.
Jadi saya mau terangkan begini nih, memori kita tentang Jakarta tentu beda-beda tuh, Samara lain, Bimo lain, Refli lain.
Tapi karena saya tinggal di benar-benar di.
Di Menteng Pusat itu, keluarganya di situ, di belakang hotel.
Apa namanya sekarang ya?
Pullman persis itu cuma 50 meter dari hotel itu.
Jadi ada memori tentu.
Misalnya itu dulu Jakarta itu Menteng Kebayoran itu isinya adalah culture yang sangat liberal.
Di mana-mana ada diskotik gitu.
Ada Hotel Indonesia yang terkenal dengan Gua Rama.
Tempat orang pacaran.
Sampai habis-habisan itu kupas tuntas pacarannya di situ.
Ada Sari Pasifik, ada Pit Stop, diskotik.
Gedung Sarinah itu ada di atasnya itu juga ada diskotik.
Bukan jalan yang apa namanya itu di bawah jembatan Tosari itu.
Yang di bawah itu.
Itu kan panggung dangdut semua tuh.
Jadi itu memori tentang Jakarta.
Dari Jalan Sabang itu sampai ke Cikini itu.
Dulu kita bikin lagu dari Jalan Sabang ke Cikini.
Dari Sabang sampai Cikini berjajar.
Tukang ganja sambung menyambung menjadi satu.
Karena itu tempat beli ganja.
Jadi saya mau terangin ya, karena you tanya tentang memori itu.
Jadi itu keadaannya begitu sebetulnya tuh.
Di Taman Suropati dulu itu taman.
Buat adu sepatu roda awal-awalnya kan.
Jadi saya punya cara pandang tertentu tentang Jakarta.
Yaitu kota yang betul-betul liberal, sekuler.
Kendati politik pada waktu itu otoriter.
Tapi anak mudanya nikmati itu.
Keadaan yang mengenakkan itu.
Monas itu betul-betul tempat pacaran tuh, nggak ada pagar waktu itu.
Segala macam kehidupan.
Jadi Jakarta mewadahi aktivitas milenials pada waktu itu.
Anak muda pada waktu itu.
Lama-lama kan berubah tuh.
Jakarta jadi kota yang benar-benar kota bisnis.
Di mana kehidupan itu dibikin orang tiap kali harus lihat jam.
Ini diburu oleh kemacetan segala macam itu.
Dulu kita dari HI itu masih ada becak ke Kebayoran.
Nah, itu keadaannya begitu. Nah.
Saya tentu nggak cemas kalau itu pergi.
Karena saya nggak bisa terangkan kenikmatan di Jakarta nanti.
Kenikmatan yang pernah di Jakarta dibandingkan dengan kenikmatan di pedalaman Kalimantan tuh kan.
Jadi kalau Anda tanya apa Jakarta nanti?
Ya mungkin sekarang disebut Jakarta adalah daerah khusus ibu kota itu.
Jakarta jadi apa?
Jadi daerah umum apa?
Dan bukan ibu daerah, bukan ibu kota.
Daerah bekas ibu kota itu.
Jadi semuanya jadi bekas.
Karena satu tindakan politik untuk memindahkan ibu kota.
Bekas ibu kota, bekas Sumpah Pemuda, bekas proklamasi.
Jadi barang bekas Jakarta itu kalau pindah.
Karena mental kita, memori kita itu, psikologi kita itu melekat dengan kejayaan Jakarta sebagai pusat pikiran.
Sebagai tempat menikmati hiburan segala macam itu.
Bahkan tempat politik.
Awal-awal, coba saya buka sedikit file saya tuh.
Sampai akhir 80-an.
Kalau kita mau bikin pamflet anti pemerintah, anti Soeharto pada waktu itu.
Nggak ada Twitter, nggak ada WA.
Jadi pamfletnya bagaimana caranya?
Pers internasional, terutama waktu itu Jenkins Papers dari Australia yang kritik pemerintah Indonesia.
Kita terjemahin, terus malam-malam kita fotokopi di Jalan Sabang dan kita masukkan ke kotak pos elit Jakarta.
Jadi masih ada kotak pos waktu itu.
Nah. Dengan segala kemewahan itu layak nggak Rocky keputusan politik di Jakarta, di Istana Kepresidenan, di Merdeka Utara?
Memutuskan atau melucuti.
Status ibu kota dengan segala kenangan dan memori yang Anda punya.
Ya dengan sendirinya tanpa kita analisis kita katakan bahwa itu tidak layak.
Karena itu akan bikin Jakarta jadi barang bekas.
Dan ada orang yang mau berebut jadi gubernur Jakarta.
Apa gunanya? Nggak ada insentif jadi gubernur di bekas ibu kota itu.
Itu kayak tambang bekas yang bikin banyak lubang aja dan berbahaya di Jakarta.
Ya sama seperti pasien yang keluar rumah sakit lumpuh dan nggak ada yang mau rawat itu.
Karena nggak ada kegembiraan lagi kan.
Hubungan emosional, kesejarahannya hilang semua.
Orang nggak ngerti apa itu Museum Gajah misalnya.
Ya nggak ada gunanya ada museum di situ kan.
Karena orang merasa ya apa hubungannya dengan Jakarta yang bukan lagi ibu kota.
Jadi dampaknya akan besar sekali gitu ya, Bung Rocky ya. Oke, kita akan tanya ke.
Ya, kalau bagi Rocky. Secara
Mental berdampak, ya nggak tahu orang yang.
Jadi baik kan mau saya terusin.
Kita break, sebelum kita break.
Jadi intinya Anda tidak suka atau tidak, bukan tidak suka.
ini akan banyak sekali dampak yang kurang baik dengan keputusan politik
Dengan keputusan politik ini. Putusan itu tidak masuk akal, itu aja kan.
Kalau masuk akal walaupun buruk kita mesti anggap oke karena masuk akal.
Tapi ini putusan yang saya terangkan ya, kenapa nggak masuk akal itu.
Karena misalnya pertanyaannya, apa nasib Jakarta?
Setelah pindah ibu kota.
Pertanyaan hari ini adalah apa nasib NKRI setelah Papua bergolak misalnya nanti.
Dari awal keputusan itu nggak sehat.
Karena tidak melalui proses, Anda pakai metafor kedokteran, anamnesis itu.
Biasanya pasien kalau baru masuk, dokternya langsung catat ini wajahnya pucat, goyang seimbang.
Jadi itu nggak ada.
Jadi Pak Jokowi, kan saya baca di media, Jokowi memutuskan untuk pindah segera.
Lalu dia sebut, nah sekarang silahkan kaji aspek ekonomi, ekologi segala macam.
Loh, ini terbalik otaknya, mestinya ada kajian baru diputuskan kan.
Ini nggak ada kajian.
Jadi buat apa KLH bilang tadi, kajian ekologi nanti bulan November.
Lo udah diputuskan pindah, ngapain perlu kajian ekologi lagi?
Kan mestinya kajian ekologi, kajian lingkungan mendahului ucapan presiden.
Jadi kelihatannya presiden juga nggak paham tentang cara bernegara yang masuk akal itu.
Dia putuskan terus dia bilang silahkan kaji itu.
Itu kayak dokter, dia udah operasi, baru dia bilang silahkan diagnosis penyakitnya tuh.
Udah dijahit lukanya tuh, kansernya tadi.
Itu satu soal ya kritik saya itu bahwa presiden mengambil keputusan sebelum ada analisis dampak ekonomi, dampak ekofeminisme, dampak gender equality, dampak lingkungan, segala macam dampaknya.
Jadi kacau cara mengambil keputusan.
Yang lebih penting lagi sebetulnya kan Pak Jokowi bilang kita mesti cari ibu kota persis di tengah Indonesia.
Dapatlah Kalimantan itu.
Bayangkan misalnya 2 minggu lagi ada sidang di PBB karena ada tuntutan referendum.
Lalu terjadi peristiwa politik seperti Timor Timur, lepas itu Irian Jaya, maka pusat Indonesia pindah tuh.
Karena diukur dari Jayapura udah lain kan.
Jadi kekonyolan-kekonyolan itu disebabkan karena kekurangan pikiran itu.
Dan tidak menyelesaikan penyakit Jakarta.
Nggak menyelesaikan penyakit Jakarta.
Dan Jakarta oke, oke, baik, Jakarta tidak akan selesai.
Bimo terangkan.
Iya, tentu saja akan hidup secara bisnis.
Tapi justru mesin bisnis itu akan menggiling memori kita tentang sejarah politik Jakarta.
Jadi hilang seluruh pengertian politik karena bisnis langsung hegemoni segala macam gitu. Itu.
Itu trade off-nya begitu pasti.
Bung Rocky, 30 detik terakhir dari Anda sebelum kita.
Sebetulnya ada pertanyaan kuncinya tuh, memindahkan pusat pemerintahan.
Apa itu pusat pemerintahan?
Ya eksekutif, legislatif, yudikatif kan.
Itu paling 10 gedung dipindahin itu.
Butuh berapa lahan?
Ya mungkin ya 5 hektar itu.